Jawa Timur merupakan daerah yang paling diperhitungkan untuk memperoleh suara tinggi di Pilpres 2024.
Ceruk suara di provinsi ini digadang menjadi salah satu penentu kemenangan.
Nah, menariknya dua pasangan cawapres Muhaimin Iskandar dan Mahfud MD merupakan dua figur yang memiliki kedekatan dengan NU.
Baik secara struktural maupun kultural.
Lalu siapa yang berpeluang meraup suara Nahdliyin paling besar? Kita bahas lebih lanjut bersama tiga narasumber yang sudah bergabung secara virtual.
Yang pertama ada Sudirman Said, tim sukses Anies Caimin, Raja Bane Manalu, jubir tim pemenangan Ganjar Mahfud.
Dan Surokim Abdussalam, peneliti dan pengamat politik Universitas Trunojoyo Madura.
Selamat sore Bapak-bapak.
Terima kasih sudah bergabung dengan kita.
Selamat sore Pak Sudirman Said.
Oke, sebelum saya ke Pak Sudirman Said dan juga Bung Bane, saya ke Pak Surokim dulu.
Saya ingin bertanya secara makro apakah kemudian basis suara di Jawa Timur ini sudah terasosiasi kepada masing-masing figur yaitu Caimin dan Pak Mahfud MD?
Ya, konteks pemilu 2024 pasti berubah ya.
Pasti akan berbeda dengan pemilu 2019, pemilu 2000.
Paling tidak ada pergerakan jumlah pemilih milenial yang signifikan.
Pertumbuhan pemilih rasional di Jawa Timur.
Yang bergerak dari 27 menjadi 33%.
Saya kira itu akan mewarnai ya situasi dan kontestasi yang mungkin selama ini kita lihat di Jawa Timur.
Jadi pasti akan lebih seru, pasti akan lebih dinamis.
Apalagi tadi saya sampaikan bahwa orang yang belum menentukan, undecided voter dan swing voternya masih tinggi.
Relatif tinggi di Jawa Timur.
Karena biasanya menunggu petuah ya dari para patron itu.
Sehingga Hamin 7 saja itu kisarannya di Jawa Timur.
Berdasarkan pengalaman selama ini itu masih di kisaran 9 sampai 11%.
Saya kira situasi itu yang membuat Jawa Timur sulit diprediksi kata.
Karena situasinya memang agak berbeda dengan dua ribu.
Ini tersebar di mana?
Kalau undecided itu sekarang memang relatif sudah berada di bawah 20% ya dari berbagai hasil survei.
Tapi kalau yang swing voters itu, nah itu yang masih selalu tinggi di Jawa Timur.
Orang yang masih bisa berubah karena pilihannya.
Terutama karena menunggu petua dari para patron, para kiai, para ustadz, para kiai kampung.
Nah, itu yang kemudian membuat.
Angka swing voter di Jawa Timur selalu tinggi.
Sehingga kemudian dalam situasi seperti ini tentu kita juga harus sabar menunggu ketika membandingkan akan dilihat kompetitornya lebih lengkap.
Sementara Pak Prabowo hari-hari ini belum melengkapi ya siapa yang akan dipilih oleh beliau menjadi wakil presiden.
Kalau nanti pasangan calon itu sudah lengkap, nanti akan jauh lebih mudah kita memotretnya.
Tapi betul bahwa angka 76% sampai 78%
Pemilih voters Nahdliyin Jawa Timur itu memang seksi.
Kalau dilihat trennya, undecided dan swing voter ini kan kemudian belum bisa memutuskan apa pun begitu.
Mereka ini melihat figur atau koalisi partai pendukung sosok orang yang akan maju dalam kontestasi pilpres dalam konteks ini?
Jika kita melihat konteks perubahan yang saya sampaikan di awal tadi,
Pertumbuhan pemilih rasional yang tumbuh dari 27% menjadi 33% di Jawa Timur.
Dari jumlah pemilih milenial nasional yang 56%, lalu kemudian hampir sama juga tumbuh subur di Jawa Timur.
Pemilih muda seperti itu, tentu pasti akan ada perubahan.
Sehingga dan itu menjadi tipikal pemilih milenial memang susah untuk menjadi pemilih permanen.
Mereka berubah-ubah, mudah berubah-ubah.
Kendati dari berbagai hasil survei selama ini kita bisa menyimak.
Bahwa kendati mereka punya independensi untuk memilih.
Tetapi petuah orang tua, dalam hal ini orang tua ibu itu relatif kuat di Jawa Timur.
Mungkin ini agak menarik sedikit datanya di Jawa Timur.
Sehingga milenial yang saya sebut 56% tadi tetap akan mengkonfirmasi pilihannya terhadap orang tua mereka.
Nah, ini di Jawa Timur menariknya juga seperti itu.
Sehingga kalau kita bicara.
Apa yang diperoleh pada hasil pemilu 2019 kemarin.
Dengan cara kita untuk memotret.
Apa yang akan terjadi di pemilu Presiden Jawa Timur 2024.
Tentu akan sedikit berbeda karena ada perubahan tadi itu, Pak.
Pak Surokim, saya sudah mendapat poinnya.
Artinya masih cukup dinamis terjadi di sana.
Untuk penentuan siapakah yang kemudian bisa memenangkan ceruk suara.
Masyarakat Nahdliyin ini atau yang terafiliasi dengan NU.
Saya ke Pak Sudirman Said kalau gitu.
Pak Sudirman, kalau kemudian Pak Mahfud ini dianggap publik bisa membuat ceruk suara bagi pasangan Amin ini terpecah.
Seberapa benar pernyataan ini atau memang tidak ada pengaruh sama sekali?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pertama, kita ingin menyampaikan selamat.
Pada Pak Mahfud ya juga.
Pada Mas Ganjar yang kemarin sama-sama baru mendaftar.
Setelah pasangan Pak Anies dan Pak Muhaimin.
Dan kami selalu menyambut baik satu kompetisi yang berkualitas.
Jadi semakin baik kualitas dari calon-calon yang maju dalam pilpres ini.
Yang diuntungkan adalah rakyat.
Karena pasti yang terpilih siapa pun adalah yang terbaik.
Nah, berkenaan dengan kehadiran Pak Mahfud.
Dalam kontestasi tentu kita menyambut baik sebagai mitra kompetisi yang juga punya kualitas.
Kita tahu semua apa namanya reputasinya Pak Mahfud ya.
Akarnya dan sebagainya.
Jadi tentu saja kita harus bersiap menghadapi itu semua.
Tetapi kami di Koalisi Perubahan insya Allah optimis.
Bahwa Pak Muhaymin itu.
Elemen Nahdliyin yang betul-betul memiliki akar.
Dan juga memiliki struktur politik yang kuat.
Karena kebetulan beliau adalah pemimpin partai.
Seberapa besar pengaruhnya Pak Mahfud, tentu ada pengaruhnya.
Tetapi kita tidak ingin berspekulasi.
Tidak juga ingin jumawa dengan mengatakan pengaruhnya kecil.
Yang paling penting bagi kami adalah.
Tadi bahwa kompetisi yang berkualitas harus dihadapi.
Harusnya dijalankan dengan baik.
Dan tugas kita semua para kontestan.
Adalah meyakinkan rakyat.
Bahwa kita memberikan tawaran-tawaran.
Ide-ide, solusi-solusi yang terbaik.
Sehingga kembali siapa pun yang terpilih.
Akan menguntungkan bagi masyarakat yang memilihnya.
Oke, Pak Sudirman.
Tapi ada keraguan dari publik yang mengatakan bahwa.
Koalisi partai ini juga ternyata berpengaruh.
Bukan hanya sosok figur Caimin saja.
Yang secara struktural memang cukup berpengaruh di masyarakat Nahdliyin.
Begitu atau pengikut NU.
Menjawab ini bagaimana?
Banyak pihak yang mengatakan bahwa.
Pilpres itu memilih orang ya.
Meskipun memang partai pengaruhnya sangat besar.
Nah, kebetulan saja.
Dalam urusan Jawa Tengah, Jawa Timur.
Yang selama ini dalam analisis internal itu.
Kita memang tidak sekuat tempat-tempat lain.
Masuknya Pak Muhaimin itu.
Menjadi energi baru dalam.
Memperkuat wilayah Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Dan Jawa Timur merupakan basis utama.
Karena itu kita optimis bahwa.
Gus Muhaimin dan PKB.
Akan menjadi jawaban.
Anies dan Muhaimin ke depan.
Walaupun kemudian ini.
Menjadi tantangan tersendiri.
Buat pasangan Amin begitu ya.
Saya ke Bung Bane.
Bung Bane, bagaimana Anda melihat
Elektabilitas Pak Ganjar.
Kalau kita tahu.
Di Jawa Tengah.
Dikatakan sebagai kandang banteng.
Tapi Jawa Timur ini.
Beberapa survei juga.
Elektabilitas Pak Ganjar.
Itu juga belum sekuat.
Capres yang lain.
Lalu kemudian membawa.
Atau menggandeng Pak Mahfud.
Untuk bisa merebut.
Dari masyarakat Nahdliyin ini.
Ya, saya kira sih.
Tadi Pak Sudirman Said.
Bekerja sama dengan PD.
Bukan semata soal.
Yang sangat menarik.
Jelas bahwa Pak Mahfud MD.
Seperti yang disebutkan.
Pada saat pengumuman beliau.
Sebagai cawapres.
Yang akan mendampingi.
Mas Ganjar Pranowo.
Beliau memiliki karakter yang kuat.
Tidak ada yang meragukan itu.
Dan kalau tadi.
Mas Rocky mengatakan bahwa.
Sekarang ada pergeseran.
Pemilih rasional di Jawa Timur.
Tentu kami akan sangat bahagia.
Kabar gembira ini.
Kalau dia pemilih rasional.
Pasangan Ganjar dan.
di jawa timur
menang ganjar dan
Tidak ada yang meragukan.
Siapa yang meragukannya?
Jadi kalau tadi.
Kalau kita membaca.
Itu panjang sekali.
Ini bukan kata saya.
Universitas Muhammadiyah Malang.
Yang mengatakan bahwa.
Di kalangan Nahdliyin.
Jadi kalau misalnya
Mas Rocky mengatakan bahwa.
Nah, jadi kalau misalnya.
Jelas ada perbedaan.
Kuasa di struktural.
Pun tidak sama.
Dengan segala kelebihan.
Yang dimiliki oleh.
Pasti akan menjadi.
Seorang Ganjar Pranowo.
Dan kalau kita lihat.
Baik di pemerintahan.
Maupun di politik.
Siapa yang meragukan?
Poin yang dimiliki seorang.
Apa yang disampaikan.
Mas Rokim tadi.
Pasangan ini adalah pasangan yang paling ideal.
Buat republik ini.
Begitu Mas Ferdi.
Jawa Timur ini.
Yang disebutkan oleh Pak.
Oke, kita akan.
Lanjut lagi nanti.
Kita break sejenak.
kembali ke jawa timur
Indonesia Newsroom akan kembali usai jeda.
Ya, kita lanjutkan kembali dialog kita sore ini.
Saya ingin bertanya ke Anda.
Tadi keyakinan sudah ada.
Terbentuk begitu ya.
Dari kedua pasang calon ini.
Kita tidak bisa.
Di Jawa Timur ini.
yang.
Memang dari dulu.
Juga membawa pengaruh.
Yang akan di.
Yang akan di.
Kedua kandidat ini?
Tentu masih akan berpengaruh.
Dan ini yang
Menjadi faktor gabungan.
Yang ingin mendapatkan.
Menjadi faktor gabungan.
Kalau orang melihat.
Saja sudah memperlihatkan.
Kemudian tidak menggandeng.
Pak SBY juga berhasil.
Memang faktor gabungan.
Atau orang yang menyebut.
Kandidat bisa memenuhi.
Yang saya sebut tadi itu.
Mereka bisa berubah-ubah.
Tidak bisa menjadi.
Semua kandidat itu.
Di mana di Jawa Timur?
Ada daerah Mataraman.
Ada daerah Pandalungan.
Ada daerah Madura.
Itu masih juga berpengaruh.
Pada pemilu-pemilu sebelumnya.
Mutakhir yang saya sebut tadi itu.
Kalau melihat Jawa Timur.
Saya kira ini akan seru.
Akan seru ya.
Kalaupun toh.
Kalaupun seru.
Kalau foto harus banyak.
Yang punya irisan dengan Nahdliyin yang maju di sana.
Masih banyak pemilih Nahdliyin yang menunggu.
Biasanya akan konsultasi dengan kiai.
Konsultasi dengan para
H-7.
min tujuh tadi
Momentum yang menentukan.
Ketika orang kemudian.
Untuk memilih kandidat.
Hampir semua lembaga survei.
Juga mengatakan bahwa suara NU ini.
Menjadi kunci kemenangan.
Kemudian di tahun 2024 ini juga masih belum bisa menentukan apakah memang sekuat itu atau tidak.
Nah, saya ke Pak Surokim lagi. Apakah kemudian nanti misalnya pasangan pendamping Pak Prabowo juga menggandeng seorang figur atau tokoh dari kalangan NU juga?
Apakah ini akan berpengaruh terhadap kontestasi ini secara keseluruhan?
Iya, pasti. Suara Nahdliyin di Jatim pasti akan terbelah.
Kalaupun toh kemudian tiga-tiganya itu adalah punya irisan ya, sebagai warga Nahdliyin atau kader NU gitu.
Dan itu yang membuat situasinya tidak mudah memenangkan di Jawa Timur.
Makanya saya sebut tadi tidak boleh sekedar NU, tapi juga harus punya pelengkap yang lain sebagai omni choice tadi itu.
Bahwa ya NU menjadi penting di Jawa Timur, tapi tidak sekadar itu.
Kita bisa lihat ya seperti Pak Mahfud MD mungkin selama ini dalam hasil survei.
Kalau kemudian dibandingkan misal dengan Bu Khofifah gitu, itu masih kalah kelas ya kalau di Jawa Timur.
Tapi begitu nanti sudah resmi, ya, sekarang sudah resmi dan kemudian nanti disandingkan, belum tentu juga.
Apalagi seperti Pak Mahfud MD di level nasional juga bisa melampaui Bu Khofifah.
Nah, Cak Imin juga menurut saya.
Juga punya potensi itu.
Saya kira NU akan menghadapi situasi yang tidak mudah kalau ketiga-tiganya cawapresnya itu berasal dari kader NU.
Dan warga Jawa Timur pasti juga akan semakin panjang untuk konsultasi dengan para kiai, para ustadznya.
Untuk menentukan siapa kira-kira yang akan dipilihnya.
Karena kedatangan para calon ke Jawa Timur kan tidak hanya menjelang pemilu sekarang ini.
Sudah ada yang jauh sebelumnya ya.
Sudah ada yang dari pemilu ke pemilu juga sudah datang.
Sowan ke pondok pesantren, sowan ke dalam dan lain-lain.
Tentu itu akan, tetapi di dalam tradisi NU selalu akan ada kesepakatan para kiai khos ya.
Saya kira ini juga penting untuk menjadi penentu.
Dan kita belum tahu ke arah mana sebenarnya suara itu berlabuh.
Tapi sekali lagi situasi 2004 menurut saya akan berubah.
Dan orang seperti Pak Mahfud MD.
Ya, karena asal beliau dari
Saya kira akan punya keuntungan ya.
Untuk identifikasi wilayah itu.
Dan saya kira kontribusi pemilih Madura di Jawa Timur kan juga cukup signifikan.
Oke, Bung Bane, apakah ini keuntungan ini yang dimanfaatkan oleh Pak Ganjar?
Untuk membawa Pak Mahfud sekarang berpasangan dengan beliau?
Lagi pertimbangan yang disampaikan oleh Ibu Ketua Umum, Ibu Megawati Soekarno Putri.
Bukan semata soal elektoral, Bung Ferdi.
Jadi tidak dikatakan bahwa kami memilih Pak Mahfud MD karena beliau kuat.
Karena beliau asalnya dari Surabaya, karena beliau dari NU, bukan.
Tapi yang pasti beliau memiliki banyak kelebihan yang akan menjadi menyempurnakan pasangan calon ini.
Jadi bahwa Pak Mahfud MD jelas punya siapa di antara semua elit yang sekarang.
Yang memiliki jejak rekam selengkap beliau. Tidak ada.
Beliau yang paling lengkap.
Semua sudah pernah dirasakan oleh beliau.
Jadi jejak beliau inilah yang membuat bahwa pilihan itu jatuh ke beliau.
Dan seperti yang disebut Bu Mega pada tanggal 18 yang lalu, beliau ini adalah pendekar hukum.
Dan ini yang paling diperlukan bahwa beliau adalah kaum Nahdliyin dari
NU, iya betul. Jadi dan
Itu tentu akan sesuatu yang membuat seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Mas Rokim tadi.
Bahwa itu yang akan menjadi nilai lebih yang di luar hal-hal yang tadi telah dimiliki beliau.
Bahwa tadi lagi-lagi saya mengutip soal rational choice.
Bagaimana pergeseran semakin besar kelompok yang rasional.
Semakin yakinlah saya bahwa Jawa Timur itu akan menjadi miliknya Mas Ganjar dengan Pak Mahfud.
Pasti pemilih itu akan memiliki opsi satu-satunya adalah pasangan Mas Ganjar dan Pak Mahfud.
Dan itu terefleksi juga di pemilih Jawa Timur, saya semakin yakin lagi.
Karena kalaupun tadi membutuhkan konfirmasi dari orang tua,
Nah, jelas dari survei.
Survei mengatakan bahwa kecenderungan pemilih muda lebih besar untuk memilih Mas Ganjar.
Kemudaan itu sosoknya ada di Mas Ganjar.
Jadi ya selama dia muda dan dia melihat ada, dia pasti melihat relate dengan seorang Ganjar Pranowo.
Dengan segala kecekatannya, gerak yang saset, yang maraton yang mampu berlari dengan
Dan juga menunjukkan energi, anak-anak muda pasti akan suka dengan itu.
Dan ketika dikonfirmasi ke orang tua, pasti orang tua.
tadi dengan opsi melihatnya pasti akan suka dengan itu dan ketika dikonfirmasi ke orang tua pasti orang tua

Geografis mereka melihat opsi itu ada di Pak Mahfud.
Maka semakin percayalah kami, semakin optimislah kami.
Bahwa Jawa Timur itu akan tetap bersama pasangan Ganjar dan Mahfud MD.
Dan kalau melihat juga secara lokal di Jawa Timur saat ini,
Kursi yang ada di Jawa Timur tetap dimiliki oleh PDI Perjuangan.
Dan jangan lupa bahwa.
Kalau misalnya bicara NU tidak selalu melekat pada PKB.

Dan banyak sekali orang NU ada di PDI Perjuangan.
Saya ingat sekali tahun lalu kami merayakan Harlah NU.
Dan kami membuka berapa banyak kepala daerah.
Ketua DPRD, Wakil Ketua DPRD yang berasal dari NU.
Tapi juga pengurus partai PDI Perjuangan.
Makanya kita bilang semongko, luarnya hijau, dalamnya merah.
Jadi artinya NU itu.
Tidak langsung irisannya dengan PKB.
PDI Perjuangan punya banyak orang NU.
Salah satunya Gus Falah itu.
Oke, kekuatan tadi dari Pak Ganjar dan Pak Mahfud.
Tadi sudah dipaparkan oleh Bung Bane.
Kalau kemudian pasangan Amin.
Keyakinan dan optimismenya ini juga kuat.
Bahwa nanti juga bisa meraup.
Ceruk suara dari kelompok kelompok rasional begitu.
Apakah ini juga akan menjadi kekuatan baru bagi pasangan Amin ini?
Jadi ada suasana makro yang tertangkap di mana-mana.
Bahwa memang masyarakat keseluruhan ingin.
Mengharapkan perubahan atau pembaharuan suasana.
Perbaikan suasana dan itu adalah.
Direpresentasikan sangat kuat oleh Anies dan Muhaimin.
Yang kedua, dulu ada pandangan dari para kiai bahwa.
Partainya NU ya PKB.
Nah, memang beberapa kali kalangan Nahdliyin itu memiliki kandidat ya.
Dari mulai Pak Hasim Mujadi, kemudian pernah juga Gus Solah.
Kemudian Pak Yusuf Kalla juga gitu ya.
Tetapi kali ini untuk pertama kali.
Orang yang mewakili kalangan Nahdliyin.
Adalah pemimpin dari partai Islam terbesar.
Yang tadi dikatakan bahwa partainya Nahdliyin ya PKB.
Dan Gus Muhaimin itu selama 15 tahun memimpin partai ini.
Sangat dekat hubungannya dengan kalangan kultural.
Jadi beliaulah yang terus menerus berkomunikasi.
Menyambangi berbagai toko-toko yang itu menghasilkan satu.
Kekuatan politik yang sangat.
Kuat di akar rumput.
Kita tidak ingin berkomentar soal pihak lain.
Tapi kami optimis bahwa suasana makro tadi.
Yang menghendaki perubahan dipadu dengan profil dari keduanya.
Anies dan Muhaymin itu memberi jawaban.
Atas suasana sekarang.
Nah, kemudian kalau masuk ke Jawa Tengah, Jawa Timur,
Saya kira PKB ini memiliki kekuatan tersendiri yang tidak bisa dianggap enteng.
Dan kami tentu saja tetap harus bekerja keras.
Untuk meyakinkan masyarakat.
Optimisme kita.
Baik, Pak Sudirman.
Kita sudah dapat poinnya bahwa kemudian semua punya optimisme.
Dan semua punya keyakinan bahwa masing-masing punya kekuatan.
Tapi balik lagi semuanya masih cukup cair.
Apalagi ini Pak Prabowo juga belum mengumumkan siapa yang akan bersama beliau.
Sebagai cawapres.
Terima kasih Pak Sudirman, Bung Bane dan juga Pak Surokim.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini.
Terima kasih semuanya. Terima kasih.
Bang Pane, Mas Rokim. Bang Dirman, Mas Pane.